Satria Muda Jakarta memastikan meraih gelar juara Indonesian Basketball League IBL 2022 setelah mengalahkan Pelita Jaya Jakarta pada game kedua final IBL 2022 di Gor Setra Arena Bandung pada Minggu malam.
Pada awal pertandingan, Satria Muda sempat kewalahan mengimbangi permainan Pelita Jaya, bahkan tim asuhan pelatih Yubel Sondakh ini sempat tertinggal 0-5 pada awal kuarter pertama.
Namun pada akhir kuarter pertama hingga akhir pertandingan, Arki Dikania Wisnu dan kawan-kawan bermain sangat apik hingga mampu menutup pertandingan dengan skor
Pada 2021, Satria Muda juga berhasil menjadi juara IBL setelah mengalahkan Pelita Jaya.
Inilah gelar juara untuk ke-12.
Sekali bagi tim Satria Muda dalam kompetisi bola basket paling bergengsi di Indonesia.